Pengaruh Turki bukan hanya soal sinetron dan fashionnya saja yang digemari, tetapi juga arsitektur masjidnya.
Nah, di Jombang, sebuah masjid bergaya Turki dibangun dan mendapat antusiasme warga.
Masjid itu dinamai oleh inisiatornya, yakni mantan Panglima TNI Moeldoko.
Masjid Muldoko terletak di Jalan Raya Kayen, Kecamatan Bandar Kedungmulyo, Jombang.
Masjid bergaya Turki ini dibangun di atas lahan seluas 30 x 30 meter persegi.
Disebut bergaya Turki karena masjid tersebut dibangun dengan arsitektur masjid yang biasa berdiri di Turki.
Berbeda dengan arsitektur masjid lain yang berkiblat pada Arab Saudi misalnya.
Dengan kubah besar dan satu tiang utama, masjid di sini memiliki dua tiang menjulang.
Masjid ini juga memiliki 30 anak tangga utama.
Sebagai simbol isi Al-Quran.
Yang berjumlah 30 juz.
Warga juga terkesan dengan arsitektur masjid ini.
Dan berharap mereka bisa lebih khusyuk saat berdoa di sini.
Masjid tersebut diberi nama sesuai nama pembangunnya, mantan Panglima TNI Muldoko.
Kenapa harus di Perak?
Tadi sudah saya sampaikan background saya.
Ini antara tempat tinggal saya dan sekolah saya di Jombang.
Selain sebagai masjid, bangunan ini juga akan dipakai sebagai pondok pesantren yatim piatu.
Masjid mulai dibangun selama 2 tahun.
Sejak tanggal 5 Oktober 2014 yang lalu.